Ya, Pemprov memberi kesempatan kepada pihak swasta untuk membangun RTH di luar anggaran pendapatan belanja daerah.
Pernyataan itu disampaikan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama saat meresmikan Taman Diponegoro.
Taman yang dulunya bekas pom bensin, pasar tradisional, dan bangunan liar ini merupakan sumbangan sebagai program CSR salah satu perusahaan swasta.
APBD dialokasikan untuk meningkatkan indeks pembangunan manusia seperti kesehatan, pendidikan, makanan pokok, dan perumahan.
Tiap lurah, lurah itu udah jadi estate manager.
Semua taman RPTRA di bawah naungan lurah.
Lurah sebagai manajer wilayah dia harus tahu persis, harus dia jaga.
Bukan cuma asset manager, dia juga kayak orang tua.
Jadi orang mana yang butuh pendidikan, kesehatan, rumah dia urusin.
Jadi kami kan udah mengubah, ada scorecard, lurah-lurah itu udah diaturin.
Itu lagi siapkan aplikasi mobilenya.
Sehingga bisa kelihatan nanti lurah mana yang tidak mendukung.
Jadi langsung kelihatan.